Dia balik.
Yes, berarti gue bisa ketemu sama Roman lagi.
Udah jam 3.
Buat bayar hotel kayak gini.
Di sini ada nggak ya tempat nginep gratis?
Waktu kita nyampe bandara.
Kita tuh dapat.
Nih, demi kepentingan Anda.
KBRI dapat dihubungi di.
Nah, ini nomornya.
Semoga mereka bisa bantu ya.
Saya Samuel Ardiansyah.
Dari Indonesia dan sekarang saya berada di Bukares.
Jadi bisa bantu ya, Pak?
Makasih Pak, terima kasih banget.
Bisa bantu? Yaudah yuk.
Halo, selamat malam.
Saya staf KBRI Bukares.
Kok Bapak bule tapi namanya Supri, Pak?
Ya, ayah saya orang Indonesia.
Ibu saya orang Romania.
Nggak boleh apa sih? Ya kan gue nanya.
Ini beneran kami boleh.
Kalian beruntung, Pak Dubes bersedia.
Untuk meminjamkan sebuah kamar.
Di KBRI Bukares untuk kalian.
Nah, akhirnya nemu kasur juga gue.
Gue sih? Hai.
Apa kabar? Kapan?
Balik ke Jakarta. Balas dong, balas dong, balas dong, balas dong, balas dong, balas dong, balas dong, please, please.
hai man apa kabar
Sudah.
balik ke jakarta
balik ke jakarta
yes dia balik
yes besok dia balik

Lagi.
Gue sama Alva gak ada hubungan apa-apa.
Eh, bangun eh.
Ke mana?
man lo mau kemana sih
Gigimu.
buruan lo mandi
Mandi. Mandi nih.
Sekali lagi.
Sama-sama, sampai ketemu lagi. Ya, terima kasih, Pak. Ya, ya Pak.
Ibarat burung merpati, cintaku terbang tinggi.
Karena burung merpati mengerti, sejauh apa pun pergi, pasti akan kembali.
Tapi kini, cintaku bagai sebatang kayu yang terbakar tanpa ampun.
Begitu gelap hitam, tak mampu kembali menjadi pualam.
Ngapain sih ke sini, kan harusnya kita ke bandara ya.
Man, apaan sih ah?
Man, gue tuh pengen foto-foto dulu di sini tau gak?
Man, lo sendiri yang bilang mumpung di negeri orang kita foto-foto ya.
Udah ya.
Keren ya, Man?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mending ini udah nyampe sini nih.
Mumpung di negeri orang ah.
Satu, dua, tiga.
Yuk, cabut yuk.
Taruh dulu, taruh dulu, taruh dulu.
Udah di bandara aja sih.
Bentar dulu ah, tunggu aja sini dulu.
Ya, nggak usah lama-lama.
Gue gak bisa benci sama lo, Man.
Gue selalu nyoba buat lupain lo sehari.
Aja sih. Bentar dulu ah, tunggu aja sini dulu ya.
Gue selalu nyoba buat lupain.
Lo sehari. Gue gak bisa.
Gue mau ketemu sama lo.